Mari Nyai Ratu. Terima kasih kau sudah mau membantu.
Raka, Raka maaf, aku mengganggu.
Kenapa, Una? Kenapa kau tergesa-gesa?
Itu Raka Walang. Dia pergi untuk mencari Dewi Samudra.
aku akan menyusulnya
Aku akan menyusulnya.
Karena aku sangat khawatir dengannya.
Una, jika ada yang bertanya kepadamu soal ini, katakan saja tentang kejadian ini.
Dewi Samudra, keluarlah kau!
Ada di lautan ini, Dewi Samudra.
Sekarang aku minta.
Berubah pikiran. Sayangnya aku juga sudah berubah pikiran. Kali ini aku tidak

Kau

Aku
Aku
Mengalahkanku, Walangsungsang. Bahkan untuk mengalahkan.
Menahan nafsumu saja kau tak bisa.
Sekarang, terimalah kematian.
Astagfirullahaladzim.

Hei, jangan lari kau.
Aku harus melindungi Raka Walang Sungsang.
Jangan sampai terkena pukulan siluman ini lagi.
Ini akan membahayakan nyawanya.
Kau pasti Kian Santang.
Jangan pernah ikut campur urusan.
Dan serahkan Walang Sungsang padaku.
Tidak akan pernah. Astagfirullahaladzim.
Aku akan menghajar terus ke arah tubuh Walang Sungsang.
Akan mampu bertahan.
yang mana gaan ke departemen iv
sekarang itu isu komputer ibu saya

Sepertinya inilah kesempatanku untuk melarikan diri.
Berani-beraninya dia melarikan diri dariku.
Aku tak akan membiarkanmu lolos, Kian Santang.